Mengantisipasi maraknya penyalahgunaan narkoba di kalangan artis.
Badan Narkotika Nasional Kota Surabaya, Rabu pagi.
Melakukan tes urin terhadap sejumlah pengurus dan artis Parvi di Jawa Timur.
Hasilnya, salah satu pengurus Parfi positif mengkonsumsi narkoba.
Pasca tertangkapnya Ketua Umum Parvi, Gatot Brajamusti, yang positif mengkonsumsi narkoba,
BNN semakin gencar memerangi perang terhadap narkoba di kalangan artis.
Puluhan pengurus Persatuan Artis Film Indonesia Parvi Jawa Timur pada Rabu kemarin.
Menjalani tes urin yang digelar BNN Kota Surabaya.
Tidak hanya pengurus, artis lokal Surabaya juga wajib dites urin.
Hasil tes mendapatkan satu orang pengurus Parvi Jatim terindikasi mengkonsumsi narkoba.
Setelah urinnya positif mengandung zat lektosan atau obat penenang.
Tetapi karena yang bersangkutan dalam masa pengobatan, maka akhirnya dilepas.
Yang Jawa Timur sebelum ada kejadian seperti itu.
Maka dia berinisiatif gitu melakukan tes urin untuk sementara kepada pengurusnya.
Dengan harapan dia akan memang bersih-bersih.
Tes urin ini merupakan permintaan dari pengurus Parvi Jatim untuk membuktikan artis Jawa Timur bersih dari narkoba.
Jika nanti ada artis ataupun pengurus Parvi Jatim yang positif narkoba.
Maka Parvi Jatim akan memecatnya.
Kita adakan begini supaya teman-teman yang ketahuan kan yang positif atau yang negatif.
Yang positif itu karena kandungan apa?
Penenang karena beliau sakit atau minum obat batuk atau betul-betul mengonsumsi.
Setelah ini BNN memiliki sejumlah agenda tes urin lainnya kepada organisasi-organisasi massa di Surabaya.
Tidak hanya warga biasa, pejabat, politikus, dan artis juga akan disasar BNN untuk memenuhi target Indonesia nol narkoba.
Lukman Rozak, Surabaya.